Ya, aduh. Ah.
Indah, kamu kenapa? Sakit, Kak. Yaudah kita UK.
Aja yuk. Guys, itu apa?
Itu yang suka ngobatin orang di sekolah.
Cepetan, kamu tahu kan?
Oh, Mira, ini sinyalnya nggak bagus di sini.
Lu lebih-lebih.
Lu tahu, kapan pun gue mau.
Gue bisa bawa Mira ke rumah lo. Sekarang lo cerita deh sama gue.
Lo mau denger gak saran gue nih? Lo mau denger ya?
Gue rasa tuh laki lo itu udah kagak mau, Mir, ketemu sama lo.
Ya kalau kagak kan udah dari kemarin-kemarin dia nemuin lu sama anak-anak.
Lah ini kan kagak. Lo lihat sendiri dia kabur.
Mira juga bingung, Jess.
Kalau menurut gue, mendingan lu sekarang lupain tuh laki.
Kagak ada tanggung jawabnya sama lu sama anak-anak.
Lu mendingan di sini udah. Lo lihat kan?
Di sini udah ada yang sayang sama lu, perhatian sama anak-anak lu.
Lu lanjutin hidup lu.
Jess, Mira ke sini karena Mira niat mau ketemu sama Mas Dhani.
Mira pengen cari suami Mira supaya anak-anaknya bisa ketemu sama bapaknya.
Sekarang Ncus nyuruh Mira ngelupain dia.
Gak bisa, Jess. Gak mungkin.
Iya, Mira, Mira, Mira. Mira. Udah.
Gue tuh kesian ngeliat lu, Mir.
Nah, maksud gue juga lu ngelanjutin hidup biar lu bisa ngebahagiain anak-anak lu.
Enggak, Jess.

Pokoknya Mira akan terus cari Mas Dhani.
Mira harus minta pertanggungjawaban dia, Ces.
Mira bingung harus ngapain.
Sekarang lebih baik Mira ke ruangan Bu Lydia.
Mira minta izin supaya.
Supaya Mira bisa ke rumah temennya Mas Dhani.
Mira yakin, Ces, pasti.
Pasti Mas Jarwo tahu semuanya.
Udah deh.
Iya, Mira jangan.
Mira, ya Allah.
Gue udah empet sama tuh nenek lampir.
Dia selalu ngejudesin lu.
Tapi dia ngoceh ngoceh seharian ngomelin lo terus.
Mira yakin pasti ini solusinya.
Ya Allah, si Mira.
Udah dibilangin tuh anak.
Maaf Bu, saya boleh ngomong sebentar sama Ibu?
Kamu kenapa, Mir?
ya udah ya udah kamu silahkan duduk
Saya mau izin keluar sebentar, Bu.
Kamu mau ke mana, Mira?
Saya ada urusan keluarga, Bu.
Karena ini berhubungan dengan masa depan anak.
saya mau ke rumah sedepan anak saya
Janji begitu urusan saya selesai, saya akan langsung kembali ke pabrik.
Saya yakin urusan keluarga kamu itu sangat penting.

Mau ke mana?
Saya ada.
Makanya saya ini mau susulin temennya karena saya mau tanya keberadaan suami saya.
Kamu lihat di mana?
Kalau dekat sini berarti suami kamu sering dong lewat sini.
Saya nggak tahu, Pak.
Nggak usah, Pak. Saya janji saya nggak akan lama kok, Pak.
Oh, Mira. Mira, lebih baik kamu dianterin sama Pak Raffi aja. Setidaknya ada yang jagain kamu.
Iya, Lydia benar. Saya anterin kamu.
Tapi suatu saat, gue akan buat lu lebih sakit dari perasaan gue saat ini.
Ya.
bunda kamu kenapa
Sakit, Kak.
Udah kita UKS aja yuk.
Guys itu apa?
Itu yang suka ngobatin orang di sekolah. Ayo cepetan, kamu tahu kan?
Ya udah Kak Gilang gendong aja.
Udah Indah, gak usah nangis, Indah.
Ya Allah, Indah, kamu kenapa?
Ya Allah, astagfirullahaladzim, kenapa?
Ini Kak Ilham.
Tadi itu Indah lagi main-main sama temen-temennya, terus dia jatuh deh.
Makanya sekarang aku mau bawa dia ke UKS.
Indah, udah Indah jangan nangis.
Sabar tahan ya.
Tahan ya, sebentar.
Enggak sakit. Nanti kita nggak bakal sakit lagi.
Udah nanti sembuh kok, tenang.
Udah, tahan aja.
Kak Ilham, posternya lucu.
Indah, Indah. Masih sempat aja bercanda.
Tapi kan posternya emang lucu.
Nah, ini plester lucu, nanti kamu bakal cepet sembuh.
Udah, makanya jangan lari-larian lagi ya.
Makanya Indah, kamu jangan sering lari ya.
Jangan bicara terus. Nanti kayak begini lagi.
Iya, Kak Ilham, Indah minta maaf.
Gilang, makasih ya.
Iya, Kak Ilham. Tapi Kak Ilham, aku mau keluar dulu bentar ya.
Kamu mau ke mana, Gilang?
Aku mau keluar dulu bentar.
Aku lap dulu ya.
Dan jangan nangis lagi.
Indah, aku punya sesuatu nih buat kamu.
Tuh kakaknya bu apa?